Lima tersangka pelaku yakni LS, HS, SM, HA, dan RA.
Diringkus anggota Satreskrim Polresta Sleman.
Setelah menembaki Puskesmas Depok 2 Kapanewon Depok.
Kabupaten Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Pada Kamis 11 Mei lalu.
Penembakan ini dilakukan karena rasa kesal dan sakit hati.
Salah satu tersangka, yakni HS, terhadap manajemen puskesmas.
Bahwa motif dari penembakan Puskesmas Depok 1.
Adalah rasa kecewa, sakit hati.
Akibat tersangka HS yang merupakan tenaga pengamanan.
Di puskesmas tersebut secara mendadak diberhentikan.
Oleh perusahaan outsourcing yang mempekerjakannya.
Atas permintaan dari Kepala Puskesmas.
Yang ini kemudian menimbulkan pertanyaan besar pada yang bersangkutan.
Namun karena mungkin merasa tidak mendapatkan jawaban yang memuaskan.
Kemudian yang bersangkutan melampiaskan rasa kesalnya.
Dengan cara melakukan perusakan menggunakan air gun.
Dari tangan tersangka, polisi menyita dua airgun.
Berbeda dengan airsoft gun, airgun yang digunakan para tersangka.
Untuk menembaki puskesmas memiliki daya rusak yang lebih tinggi.
Bahkan hampir dapat menyamai senjata api.
Dua senjata yang digunakan adalah milik tersangka SM.
Saat ini, dua senjata tersebut telah dikirim ke laboratorium forensik di Semarang.
Untuk dilakukan uji balistik guna mengetahui daya rusaknya.
Gun ini berbeda dengan airsoft gun.
Airgun ini merupakan sebuah senjata dengan peluru berupa butiran besi.
Dengan diameter 6 mm yang memiliki.
Daya rusak yang saat ini senjata-senjata tersebut.
Sedang kita kirimkan ke Laboratorium Forensik Semarang.
Untuk diuji balistik untuk menentukan daya rusaknya.
Atas perbuatan yang dilakukan, kelima tersangka dapat dijerat dengan pasal berlapis.
Di antaranya perusakan dan kepemilikan senjata api.
Dengan ancaman hukuman maksimal 20 tahun penjara.
Wahyu Juniawan, Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.